Anak-anak yang tinggal di kawasan desa terpencil di Dusun Ngapus, Desa Sumber Aji, Kecamatan Kawuh,
Kabupaten Jombang, Jawa Timur, kini terpaksa harus naik turun jalan.
Hanya untuk bisa mengikuti pembelajaran secara daring.
Setiap pagi dan sore hari, para pelajar Sekolah Dasar Negeri Sumber Aji 2 ini.
Kerap lalu lalang naik turun bukit untuk sekedar mencari sinyal.
Lokasinya pun sangat tak lazim, yaitu di area makam.
Bahkan hanya di area ini, seluruh ponsel akan bisa menangkap jaringan dengan baik.
Selain para siswa, proses belajar online ini juga memaksa para guru.
Harus turun ke rumah-rumah penduduk demi membimbing dalam penggunaan ponsel.
Di rumah kepala desa inilah puluhan murid sekolah dasar.
Dari berbagai tingkatan kelas belajar secara daring.
Satu-satunya fasilitas internet gratis di Desa Cenrana Baru,
Kecamatan Cenrana, Maros, Sulawesi Selatan ini.
Hanya tersedia di rumah kepala desa setempat.
Itu pun dengan kualitas jaringan yang terbilang sangat buruk.
Di sini belajar sejak pandemi COVID-19 ini melanda Indonesia.
Kenapa memang, Pak?
Ya, anak-anak mesti ke sini.
Karena salah satu faktor adalah jaringan.
Susah jaringan sehingga untuk belajar online mesti ke rumah sini.
Para orang tua, guru, dan siswa berharap pandemi COVID-19 segera berakhir.
Agar proses pembelajaran bisa berjalan maksimal.
Tim Liputan CNN Indonesia.